Dan untuk membahas hal ini kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan juru bicara Kementerian Luar Negeri Republik Indonesia, Tengku Faizasyah di Jakarta.
Selamat malam, Pak.
Selamat malam, Bu Fitri. Iya.
Pak, sejauh ini bagaimana kemudian sikap pemerintah Indonesia atas kondisi ini?
Bagaimana klarifikasinya terkait dengan pemberitaan yang menyebutkan bahwa saat ini Indonesia sedang mencari dukungan negara ASEAN untuk mendorong Myanmar menggelar pemilu baru?
Pertama ada kesalah pengertian menurut saya dari pemberitaan yang disampaikan oleh Reuters yang mengutip sumber yang tidak bisa disebutkan.
Ini satu pemberitaan yang mungkin sulit bisa kita konfirmasi.
Pada intinya adalah saat sekarang Menteri Luar Negeri sedang melakukan proses konsultasi dengan menteri-menteri ASEAN lainnya untuk membahas persiapan penyelenggaraan pertemuan tingkat tinggi.
Pertemuan Menteri Luar Negeri ASEAN yang bersifat khusus.
Dalam konteks itulah sebagai tindak lanjut arahan Presiden dan Perdana Menteri Malaysia, Menteri Luar Negeri melakukan konsultasi dengan Ketua ASEAN yaitu Brunei dan juga dengan beberapa Menlu ASEAN.
Jadi pada saat sekarang adalah dalam proses mengidentifikasi posisi negara-negara dan membahas hal-hal apa yang bisa dibawa ke pertemuan ASEAN, Menteri Luar Negeri ASEAN nantinya.
Belum ada satupun rujukan mengenai dukungan terhadap penyelenggaraan pemilu susulan. Jadi terus terang kita tidak bisa mengkonfirmasi berita.
Yang seakan-akan Indonesia sudah dalam posisi mendukung satu pemilu baru. Kalau kita
Kembali posisi Indonesia sudah sangat jelas.
Posisi nasional kita berangkat dari satu himbauan agar dicarikan suatu solusi yang berangkat pada prinsip prinsip hukum dan mekanisme apabila terjadi sengketa terkait pemilu.
Jadi kita juga mengingatkan.
Pada komitmen negara negara anggota ASEAN atas prinsip prinsip demokrasi yang antaranya juga mengkait pada proses pemilihan umum.
Jadi semua posisi prinsip Indonesia, posisi nasional Indonesia sudah sangat jelas dan tegas.
Dan kemudian untuk mencari satu breakthrough atau mencari satu terobosan, maka Menlu menindaklanjuti arahan Presiden dan PM Malaysia.
Saat mereka bertemu di Jakarta tanggal 5 Februari.
Untuk itulah Menlu melakukan shuttle diplomasi menemui Menteri Luar Negeri negara-negara ASEAN untuk berdialog dan menyamakan posisi bersama.
Jadi apa yang dituliskan itu tidak benar karena masih sangat jauh kalau kita bicara mengenai proses konsultasi yang saat sekarang sedang berjalan.
Oke, berarti yang sekarang sedang berjalan adalah proses konsolidasi dan diklarifikasi bahwa pernyataan yang disebutkan salah satu kantor berita bahwa Indonesia posisinya adalah mendukung pemilu ulang itu sama sekali.
Tidak benar ya, Pak?
Tidak benar, karena saya katakan tadi yang dilakukan pada saat sekarang adalah mengumpulkan posisi bersama.
Mungkin saja dalam pembahasan ada dibahas hal-hal terkait apa yang disampaikan pihak junta, tapi itu bukan merupakan posisi Indonesia dan itu masih menjadi satu proses diskusi internal ASEAN.
Jadi tidak benar karena posisi nasional Indonesia sampai saat sekarang tidak berubah.
Tapi kalau sejauh ini apakah sudah ada komunikasi?
Pihak kantor berita tersebut atau justru dengan pemerintahan Myanmar?
Karena hal ini cukup kemudian menarik perhatian, bahkan banyak sekali aksi unjuk rasa yang terjadi.
Ya, memang bisa difahami apabila kemudian terjadi sikap-sikap yang terkejut atas pemerintahan tersebut karena memang kondisi politik dalam Myanmar sendiri sangat terpecah pada saat sekarang.
Dengan demikian apa pun yang dilakukan oleh negara bisa memberikan persepsi yang berbeda di antara kelompok.
Untuk itulah segala sesuatu yang dilakukan oleh Ibu Menlu saat sekarang bersifat lebih listening mood, mendengarkan apa pandangan negara-negara.
Kira-kira ASEAN sebagai satu entitas bisa memberikan kontribusi apa.
Jadi masih terlalu jauh kalau kita berbicara mengenai dukungan mendukung satu posisi dari pihak junta.
Karena itu bukanlah posisi nasional Indonesia.
Kita justru mencoba mencari satu solusi yang pragmatis yang benar-benar bisa diterima di seluruh pihak.
Apakah itu kelompok NLD, pemenang pemilu, dan juga bagaimana kita bisa menengahi perseteruan yang ada saat sekarang di Myanmar.
Kalau komunikasi dengan pihak kantor berita yang menayangkan atau merilis berita tersebut, apakah sudah ada, Pak, sejauh ini?
Terus terang saya tidak bisa mengkonfirmasi karena yang disebutkan adalah saat merujuk pada statement seseorang atau dua orang tidak mau dibuka identitasnya.
Jadi saya tidak.
Tidak bisa mengkonfirmasi satu spekulasi yang beredar di pemberitaan.
Yang kita sampaikan adalah konsistensi sikap dan politik luar negeri Indonesia dalam hal peralihan ke pemerintahan secara inkonstitusional.
Untuk itulah kita menghimbau adanya satu dialog untuk mencari solusi internal di Myanmar yang bersifat inklusif.
Bagaimanapun juga proses internal satu negara bisa lebih menjamin satu kesepakatan yang katakanlah bersifat langgeng.
Untuk itulah ASEAN menawarkan jasa baiknya untuk mencoba membantu mencari solusi.
Namun untuk kita bisa berbicara mengenai kontribusi ASEAN, perlu diadakan satu proses konsultasi dulu antar para menteri luar negeri.
Melihat posisi negara-negara, hal apa yang bisa kita diskusikan pada saat apabila pertemuan istimewa ASEAN, Menteri Luar Negeri ASEAN itu terjadi.
Jadi kita baru pada tahapan awal sebenarnya.
Belum berbicara mengenai satu posisi akhir ataupun hal-hal yang sudah disepakati oleh seluruh negara ASEAN.
Kita juga mencatat bahwa saat sekarang yang menjadi ketua ASEAN adalah Brunei.
Tentunya konsultasi bilateral dengan Brunei pun sangat penting.
Karena kita melihat di situlah peran yang juga Brunei bisa mainkan dan juga Sekjen ASEAN dalam merumuskan posisi bersama.
Terhadap penyelesaian yang damai.
Menghindarkannya terjadi pertumpahan darah, dan lain-lain.
Jadi memang ini satu masalah yang cukup kompleks dan tidak mudah.
Lebih lanjut bisa juga saya tambahkan bahwa sebenarnya Presiden Indonesia telah juga mengirimkan ucapan selamat atas suksesnya penyelenggaraan pemilihan umum di Myanmar.
Pada tanggal di bulan November yang lalu ya.
Dan untuk itu Daw Aung San Suu Kyi juga sudah menyampaikan ucapan.
Jadi dengan demikian posisi nasional kita sebenarnya sudah sangat jelas.
Dan terlalu sempit dan menyimpulkan apabila ada perubahan satu posisi pada saat sekarang.
Oke, baik. Berarti yang dilakukan sekarang sejumlah upaya.
Dilakukan konsolidasi, diskusi selalu antara Indonesia dan juga termasuk negara-negara ASEAN lain.
Untuk bisa bersama-sama memberikan solusi begitu ya.
Atas masalah yang terjadi di Myanmar.
Baik, terima kasih banyak Pak Tengku Faizasyah.
Yang merupakan juru bicara dari Kementerian Luar Negeri Republik Indonesia.
Sudah bergabung bersama kami malam hari ini di CNN Indonesia Connected.
Dan menyampaikan klarifikasinya.
Terima kasih, Pak.